Wali Kota Batu Edi Rumpoko akhirnya secara resmi ikut bursa calon pemilihan Ketua Umum PSSI periode 2017 hingga 2019.
Orang nomor satu di Kota Batu ini akan bertarung dengan calon lainnya, di antaranya Pangkostrad Edy Rahmayadi serta mantan Panglima TNI Jenderal Moeldoko.
Bertempat di Balai Kota Among Tani, Kota Wisata Batu, Jawa Timur, Wali Kota Batu Eddy Rumpoko akhirnya resmi mendeklarasikan dirinya untuk maju dalam bursa pemilihan calon Ketua Umum PSSI untuk periode 2017 hingga 2021 mendatang.
Orang nomor satu di Kota Batu tersebut telah mendaftarkan diri sebelum penutupan pendaftaran 5 September lalu.
Wali Kota Batu yang akrab disapa dengan ER ini
Memberanikan diri maju sebagai calon ketua umum PSSI didasari atas sejarah orang tuanya, Brigjen TNI Sugiono, yang juga berkecimpung dalam persepak bolaan nasional.
Selain itu, dukungan Presiden Jokowi kepada dirinya saat berkunjung di Kota Batu beberapa bulan lalu juga menguatkan tekadnya untuk maju mencalonkan diri sebagai Ketua Umum PSSI.
Dalam bursa calon ketua umum PSSI periode 4 tahun mendatang,
Edi Rumpoko akan menantang kandidat lainnya yaitu Pangkostrad Edy Rahmayadi serta mantan Panglima TNI Jenderal Purnawirawan Moeldoko.
Dalam visinya, Edi Rumpoko akan mengelola anggaran PSSI secara transparan.
Selain itu juga akan menggandeng perusahaan.
BUMN maupun swasta agar mengeluarkan dana CSR-nya.
Dana ini akan dia gunakan untuk pembinaan pemain di klub sepak bola tanah air sehingga bisa menghasilkan pemain berkualitas di masa depan. Minggir itu di Jakarta itu. Sini kau. Wah.
Abdul Malik, Malang.